Nama Anies Baswedan mencuri perhatian PKS, Gerindra, dan PAN untuk diusung dalam Pilpres 2019.
Namun masuknya nama Anies dalam bursa Capres 2019 bukan tanpa kritikan.
Golkar dan Nasdem menilai kinerja Anies sebagai Gubernur DKI Jakarta dianggap kurang maksimal.
Dari janji-janji untuk membenahi Jakarta hingga berakhirnya masa jabatan pada 2022 mendatang.
Nama Gubernur DKI Jakarta yang masuk dalam bursa Capres 2019 justru mendapat kritikan terkait kinerjanya selama ini.
Ketua Fraksi Golkar DPRD DKI Yudhistira Hermawan menilai kesibukan Anies di pusaran Pilpres 2019.
Telah mengganggu proses pembenahan Jakarta saat ini.
Kritikan juga datang dari Partai Nasdem.
Ketua DPRD DKI dari fraksi Gerindra M. Taufik memandang kinerja Anies sebagai gubernur saat ini tidak ada masalah.
Taufik menyatakan bahwa predikat keuangan Pemprov wajar tanpa pengecualian menjadi salah satu bukti keberhasilan Anies Sandi selama ini.
Sejalan dengan Gerindra, PKS menilai Anies berangsur-angsur telah sebagian melunasi janji-janji.
sejalan dengan gerindra pks menilai anies berangsur angsur telah sebagian melunasi janji janji
Politiknya seharusnya berdurasi 5 tahun menjabat, tidak mungkin bisa diukur dalam
teman teman di mitra koalisi pak anies ini memang mencuri hati dan mencuri perhatian dari semua teman teman dan di masyarakat juga dapat diterima
untungnya ingin menjadi calonan sendiri dan pak prabowo dari awal menyatakan bahwa pak anies ini punya potensi ke depan
Semua teman-teman dan di masyarakat juga dapat diterima. Tentunya ini menjadi catatan.

Bagi kita Undang-Undang Dasar 45 kita jadikan patokan operasional.
Gerindra yakin Anies tidak akan mengkhianati Prabowo pada Pilpres 2024.
Tidak seperti saat Gerindra dan PDI Perjuangan mengusung Joko Widodo di Pilgub 2017.
Namun saat Pilpres 2014, Joko Widodo justru mengalahkan Prabowo.
Selain Gerindra, nama Anies juga mencuat di Partai Keadilan Sejahtera.
Usulan nama Anies disampaikan langsung oleh Presiden PKS Sohibul Iman.
Anies Baswedan justru
Menolak berkomentar tentang dorongan pencalonan dirinya oleh kader PKS sebagai calon presiden.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan,
Nasibnya di Pilpres 2019 ditentukan oleh kesepakatan ketua umum seluruh partai koalisi pendukungnya di Pilgub DKI Jakarta 2017.
Ia menyebut ada tiga ketua umum parpol yang bakal menentukan nasibnya.
Yang mengenai urusan capres dan itulah wilayahnya partai politik.
Jadi Pak Zul, kemudian Pak Prabowo, Pak Sohibul Iman, dan Pak Salim.
Beliau yang berunding.
Kalau saya ini urusannya Jakarta.
Jadi saya menjawab yang terkait sama Jakarta aja.
Kepastian maju tidaknya Anies di pertarungan Pilpres 2019 masih harus menunggu hingga Agustus mendatang.
Bila memang Anies jadi ikut berkompetisi di 2019.
Maka sejarah DKI Jakarta ditinggal gubernurnya terulang kembali.
Ya, apakah sejarah akan berulang?
Penduduk Jakarta kembali ditinggalkan gubernurnya untuk melenggang ke kursi RI 1.
Langsung saja kami membahasnya malam ini bersama tamu kami malam ini.
Ada Andre Rosiade, Wasekjen Gerindra, Hamka Haq, Ketua DPP.
PPDIP Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada Laode Basir, Koordinator Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera atau ANIS.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mas Yuda.
Saya ke Mas Andre dulu.
Mas Andri, tadi statement dari orang Gerindra sendiri ya.
Pak Sandiaga Uno mengatakan bahwasanya ada potensi dari Pak Anies untuk melangkah dan melenggang di Pilpres 2019.
Bagaimana tanggapan dari Gerindra sendiri?
Ya, Mas Anies kan adalah gubernur DKI.
Saat ini gubernur yang punya kinerja baik ya, sudah banyak melaksanakan janji-janji kampanye beliau.
Faktanya 8 bulan saja sudah 45 ribu orang yang terekrut dalam program OKOC.
Lalu beliau banyak melaksanakan janji.
Intinya beliau dalam hampir satu tahun pemerintahan di DKI sudah banyak bekerja melaksanakan janji.
Jadi wajar posisi Mas Anies ini posisi yang seksi, menarik untuk diajak maju di kontestasi Pilpres 2019.
Nah, tapi yang jelas Partai Gerindra dalam Rakornas 11 April 2018 itu sudah memutuskan calon presiden kami adalah Pak Prabowo Subianto.
Jadi tentu Partai Gerindra bersama mitra koalisi kami yang selama ini kami terus berkomunikasi, yaitu.

Sekarang kami juga mencoba membangun komunikasi dengan Partai Demokrat.
Ya tentu dalam konteks membawa Pak Prabowo sebagai calon presiden, bukan nama yang lain.
Nah, bicara Mas Anies, Pak Prabowo tadi malam sudah menyampaikan bahwa Mas Anies adalah salah satu calon potensial.
Sebagai calon wakil presiden Pak Prabowo Subianto.
Ya, di luar nama-nama seperti 9 nama PKS yang mungkin mengerucut ke beberapa nama.
Lalu juga ada dari PAN Bang Zulhas, juga dari Demokrat Mas AHY.
Ya, kalau dari Gerindra udah Jadi semua opsi terbuka, ya, semua opsi terbuka. Siapa pun calon wakil presiden Pak Prabowo pastinya akan disetujui dan dibicarakan bersama-sama mitra koalisi yang ada.
Berarti ini sudah dikunci untuk RI 1 Gerindra diwakili oleh Bapak Prabowo. Lalu kita ke sambungan telepon ada Mas Laode Basir.
Yang mendukung Mas Anies Baswedan untuk sebagai capres 2019. Bagaimana tanggapan Anda mengenai hal ini?
Pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati teman-teman di studio, ada Mas Yuda, Bang Andre. Ya. Apa kabar Bang Andre? Sehat selalu.
Bang Hamka dan Bang Hanta.
Pertama-tama terkait apa yang kami lakukan.
Kemarin melaksanakan deklarasi ANIS, Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera, untuk menyatakan dukungan kepada Anies Rashid Baswedan.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia.
Yang kami lakukan dilatar belakangi oleh dua hal.
Pertama, kita punya tradisi yang menurut kami perlu dikoreksi.
Calon presiden sebuah jabatan yang sangat penting.
Baru ditentukan di akhir-akhir masa pendaftaran.
Menurut kami hal ini kurang baik.
Masyarakat tidak cukup waktu untuk memberikan penilaian, mengoreksi.
Koreksi ini kan maknanya juga bisa dua hal.
Pertama, bagi kita masyarakat ada waktu untuk mengoreksi.
Bagi si calon juga ini masukan.
Kemudian untuk membenahi hal-hal yang disampaikan oleh masyarakat.
Poin kedua yang perlu kita.
Kenapa kami deklarasikan ini adalah.
Saat ini ramai tentang tagar 2019 ganti presiden.
Ya, menurut kami tagar ini juga harus dituntaskan.
Silakan banyak bermunculan nama-nama.
Dari kami kelompok muda yang kemudian bersatu dalam komunitas Anies.
Menyampaikan bahwa Bapak Anies, Pak Anies Rashid Baswedan juga adalah salah satu alternatif yang bisa kita usung.
Calon Presiden Republik Indonesia.
Tentu pemilihan nama beliau juga bukan tanpa alasan.
Kami juga sudah mempelajari track record beliau.
Termasuk bagaimana keberhasilan beliau dalam memimpin DKI yang setahun ini.
Ya, di luar hal-hal yang sudah tadi dikemukakan oleh Bang Andre ya.
Tentang DP 0 rupiah, tentang OKOC.
Tentang bagaimana menyelesaikan kasus reklamasi yang.
Dengan cara-cara yang menurut kami sangat beradab ya.
Tidak menimbulkan kegaduhan yang begitu riuh.
Ya, ini juga sebuah prestasi.
Dan yang terbaru adalah.
Bagaimana Jakarta dapat kembali memperoleh opini WTP dari BPK.
Dan itu sudah 4 tahun Jakarta tidak memperoleh.
Ini adalah prestasi yang baru ada juga di zaman Anies.
Ini sebuah prestasi dan modal bagi Anies Rashid Baswedan untuk kita usung.
Ya, berarti Mas Ode siap seandainya deklarasi Anda.
Berbenturan dengan keputusan dari Gerindra sendiri.
Yang tetap akan mendukung Prabowo Subianto sebagai calon RI 1 di 2019 mendatang.
Poinnya begini, Mas.
Ada kelompok masyarakat yang mendeklarasikan diri mendukung Prabowo.
Ada kelompok masyarakat yang mendeklarasikan diri mendukung Pak JK.
Mendukung Pak Amin.
Mendukung Pak Anies Baswedan.
Menurut saya itu sebuah hal baik dalam demokrasi kita.
Dan kita jangan maknai.
Lalu kemudian kita benturkan.
Saya beranggapan bahwa bukan tidak mungkin hal ini tidak bisa berkompromi atau berkoordinasi kemudian hari.
Ibaratnya adalah kita menjahit baju.
Saya punya kemampuan menjahit kantungnya.
Ada teman saya yang punya kemampuan menjahit lengannya.
Bukan tidak mungkin ada sang penjahit yang mampu merajut itu semua menjadi sebuah baju yang sangat lengkap.
Begitu mungkin, Mas.
Kalau Mas Andri sendiri bagaimana tanggapannya?
Apakah ini justru tidak berpengaruh?
Terhadap konsensi Anda sendiri Gerindra yang tetap mendukung Prabowo dengan adanya berbagai macam deklarasi semacam ini?
Ya, itu bagian dinamika demokrasi ya.
Semakin mendekati hari pendaftaran tentu semakin banyak tokoh-tokoh yang muncul.
Bagi kami, kami sangat menghargai, menghormati.
Bicara dengan Mas Anies ya.
Pak Prabowo dan Partai Gerindra bertemu rutin dengan Mas Anies.
Hubungan juga baik selama ini.

Ada diskusi-diskusi yang sering dilakukan oleh Pak Prabowo bersama Mas Anies.
Dan saya rasa Mas Anies adalah suatu tokoh, figur, selain bekerja keras untuk menyelesaikan Jakarta, beliau juga punya etika yang luar biasa.
Berkali-kali Mas Anies sudah menyampaikan beliau ikut apa yang akan dilakukan oleh Pak Prabowo.
Intinya beliau tidak akan menelikung Pak Prabowo.
Pak Prabowo lah beliau akan ikuti.
Gitu loh. Itu yang disampaikan berkali-kali oleh Mas Anies.
Dan seluruh kader Partai Gerindra meyakini.
Mas Anies bukanlah Jokowi jilid 2.
Yang di mana Pak Jokowi itu ya.
Pak Prabowo yang bawa dari Solo ke Jakarta.
Bahkan membujuk Ibu Mega untuk meng SK kan dari PDIP.
Dan ingat, SK Pak Jokowi untuk jadi ikut pilkada gubernur DKI itu.
Hanya berapa jam sebelum penutupan hari terakhir di KPU DKI.
Pak Prabowo menunggu berjam-jam SK itu keluar.
begitulah yang terjadi
Begitulah yang terjadi, Pak Prabowo yang membujuk Ibu Mega.
Pak Prabowo dan Partai Gerindra yang memodali Pak Jokowi yang tidak punya modal di Pilkada DKI.
Dan kami percaya sekali kalau Mas Anies berbeda dengan Pak Jokowi.
Kalaupun Mas Anies maju di kontestasi 2019 ini.
Mas Anies akan maju bersama Pak Prabowo Subianto menjadi calon wakil presiden.
Itu pun dengan catatan seluruh mitra koalisi Partai Gerindra.
Menyetujui dan mendukung hal itu.
Saya akan menunggu tanggapan dari Bang Hamka Haq ini dari PDIP.
Terkait dengan tadi apakah benar variabel yang dikatakan oleh Mas Andre.
Tentang keberhasilan dari Anies sendiri.
Dan kelayakan dia untuk ikut konsentrasi politik tahun depan.
Tapi setelah jeda berikut kita akan berbincang lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.
Anda masih di CNN Indonesia Prime News dan kita akan membahas mengenai godaan Pilpres 2019.
Bagi Anies Baswedan dan sudah di studio.
Ada Bang Andre dari Waksekjen Gerindra, Pak Hamka Haq, Ketua DPP PDIP.
Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking, dan Laode Basir di sambungan telepon.
Kalau tadi ke Bang Hamka saya penasaran sebenarnya.
Dari beberapa variabel yang disebutkan oleh Mas Andre tadi mengatakan bahwa.
Saya Anies cukup sukses dalam satu tahun bekerja sebagai gubernur DKI. Apakah memang sudah layak?
Anies untuk berlaga di Pilpres 2019.
Saya begini ya, terlepas dari hubungan Anies dengan Gerindra.
Secara pribadi saya melihat Anies itu punya potensi yang besar.
Untuk maju sebagai pemimpin bangsa.
Apalagi kita lihat kinerjanya mungkin menurut Sandi Gerindra mengatakan bahwa.
Cukup bagus, itu juga suatu potensi.
Apalagi potensi-potensi akademik yang pernah dilakoninya selaku.
Akademisi dan juga pemimpin apa ya Universitas Paramadina.
Saya kira itu punya potensi yang besar.
Cuma memang sekarang orang menjadi presiden atau gubernur atau kepala daerah.
Itu tidak hanya menjadi tidak perlu, tidak hanya butuh potensi pribadi, tapi juga perlu dukungan partai politik.
Nah, ini yang menjadi problem barangkali bagi Anies Baswedan.
Apakah partai politik apa, karena kita ketahui selama ini.
Pak Anies ini didukung oleh Gerindra dan PKS.
Apakah nanti pecah koalisinya antara PKS dengan Gerindra, itu kita tidak tahu kan.
Siapa tahu memang ini tadi.
Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera ini sudah punya link yang kuat dengan PKS.
Kita tidak tahu seperti itu.
Jadi salah satu poin yang membuat Anda tidak terlalu optimis Anies untuk berlaga adalah.
Tidak ada kendaraan politik. Ya, belum ada kendaraan.
Ini apakah berbeda dengan cerita lama Jokowi tadi ya?
Pada tahun sebelumnya 2014 sekitar medio lalu.
Kalau mungkin saya punya versi lain tentang Jokowi dulu kan.
Yang membawa Jokowi ke Jakarta bukan Prabowo tapi Ibu Mega selaku ketua partai PD Perjuangan.
Beliau kan kader PDI kan.
Bahwa last minute baru keluar SK rekomendasi dari Ibu Mega karena menunggu mekanisme dari calon wapresnya, calon wagubnya.
Yaitu Pak Ahok. Pak Ahok lah ini yang dibawa oleh Pak Prabowo selaku.
Bagian dari kandidat Gerindra. Jadi perpaduan antara PD Perjuangan Gerindra itulah yang memenangkan Pilgub pada 2012 ya. Ya, saya kira begitu.
Jadi bukan berarti mengkhianati Prabowo, tapi.
Apa namanya? Dia meneruskan.
Misi yang kepemimpinan yang diberikan oleh PDI.
Perjuangan yang tadinya.
Misinya dalam maju dalam.
Pilgub, dan sudah itu ya diberi mandat oleh.
Lalu Anda melihat apakah salah satunya tidak?
Ada kendaraan politik juga berpengaruh terhadap kepopuleran, tiket kepopuleran Anies Baswedan sendiri.
Ataukah memang prestasinya belum dianggap layak?
Kalau melihat jalur kandidasi capres cawapres tentu ada dua hal yang harus dilihat.
Potensi elektabilitas, yang kedua ada peta konstelasi partai tadi.
Soal elektabilitas betul, yang tertinggi masih Pak Jokowi sebagai petahana.
Kemudian Pak Prabowo Subianto ada penantang terberat kalau di elektabilitas hari ini.
Tapi di level kedua memang muncul ada nama termasuk Anies Baswedan.
Kemudian Agus Harimurti Yudhoyono, dan satu lagi Gatot Nurmantyo.
Lalu ada nama-nama lainnya.
Nah, kalau dibikin head to head memang bisa belasan persen sampai 15%.
Anies, AHY maupun Gatot dengan Pak Jokowi.
Tetapi kalau lebih masih banyak itu di bawah 3%, di bawah 5%.
Kalau namanya ada nama Pak Prabowo.
Tapi kalau Prabowo tidak dibuat dalam simulasi, Anies dan lain-lain naik gitu kira-kira.
Tetapi tidak setinggi Pak Prabowo.
Tetapi betul soal kandidasi ini sebelum bicara elektabilitas kita harus lihat peta konstelasinya.
Secara data, meskipun bisa terkoreksi nantinya, yang sudah partai secara resmi meskipun belum dikirim ke KPU.
Yang sudah mendukung Pak Jokowi satu Golkar secara urutan.
Kedua P3, yang ketiga Hanura, empat Nasdem, dan yang kelima.
Adalah terakhir yang mendukung adalah PDI Perjuangan pada Pak Hamka.
Dari lima ini kursinya, kalau MK tidak mengoreksi ya, kursinya sudah lebih kurang 51 sampai 52%.
Yang tersisa yang belum memutuskan adalah PAN, PKS, dan PKB.
Karena partainya Mas Andri, Demokrat satu lagi yang belum, karena Gerindra sudah Pak Prabowo.
Jadi kalau dilihat petanya ini maka memang masih bisa tiga, tapi.
Kalau dua, berarti yang sangat menentukan petanya ini memang sekarang Prabowo Subianto, Pak Prabowo.
Pak Prabowo lah yang akan menentukan, paling besar pengaruhnya, menentukan siapa penantang Jokowi.
Apakah Prabowo Subianto sendiri atau beliau memberikan memilih jadi kingmaker.
Nah, soal nama Mas Anies menurut saya sangat bergantung soal dua nama.
Satu adalah Prabowo sendiri, apakah memberi itu kemudian dipaksa, terpaksa atau dengan rela kepada Anies atau nama lainnya.
Atau ada faktor kedua.
Faktor Yusuf Kala.
Kartu Anies itu dipegang oleh Yusuf Kalla.
Seperti halnya di Pilkada DKI.
Nah, posisi Prabowo sebagai capres ini kan digoyang, tanda petik digoyang secara politik.
Ini periode keduanya.
Pertama dengan Gatot Nurmantio.
Dan itu cukup ramai wacana di media, termasuk Mas Andri cukup keras tetap Prabowo.
Sekarang Anies Baswedan muncul dalam wacana.
Dan ini bisa terjadi dua hal.
Satu tetap Prabowo Subianto.
Kemudian cawapresnya bertarung.
Apakah AHY atau Anies?
Tapi kabarnya informasinya.
Mas Andri atau nanti Mas Laude bisa dikonfirmasi, Anies tidak tertarik untuk cawapres.
Nah, apakah bersama Prabowo?
Atau jangan-jangan juga bisa terjadi Prabowo ditinggal sendiri.
Karena ternyata Demokrat, PAN, dan tadi disebutkan nama ada Demokrat, PAN, dan PKS.
Entah Anies AHY, entah Anies Aher, kita tidak tahu.
Prabowo tidak punya pilihan.
Sehingga harus mendukung ke salah satu.
Ini opsi-opsi kemungkinannya.
Mendukung ke situ atau jangan-jangan juga gabung ke Pak Jokowi gitu.
Nah, tetapi itu opsi yang kedua.
Kemungkinan pertama tetap Prabowo sebagai capres.
Tapi dalam konteks ini menurut saya tetap Prabowo lah yang paling memiliki potensi.
Yang menentukan peta konstelasi siapa penantang Jokowi.
Tinggal Prabowo memilih sebagai kingmaker.
Atau kembali bertarung di 2019 mendatang.
Saya coba ke Mas Laude.
Mas Laude masih optimis dengan Anies untuk RI 1?
Dengan pemaparan dari Mas Hanta Yuda.
Mengenai bagaimana peta.
Konstelasi nanti ke depannya.
Serta peluang elektabilitas dari Anies sendiri.
Ya, seperti apa yang dikatakan Mas.
Ya, dan upaya.
Ya, harus kita pahami bahwa memang.
Anies tidak punya partai.
Masyarakat yang memang berkonsolidasi untuk mendukung. Kami juga harus ya komunikasi.
Komunikasi kepada partai-partai.
Mengamini apa yang disampaikan oleh Mas Andre tadi.
Akan sangat susah Mas Anies untuk maju tanpa ada dukungan partai.
Dan yang terutama adalah dukungan dari Pak Prabowo.
Memang kami sudah mengkonsolidasikan diri dalam waktu dekat juga untuk membawa.
Mengkomunikasikan keinginan-keinginan kami kepada tokoh partai dengan.
Dan yang pertama harus ditemui adalah Pak Prabowo.
Restu Pak Prabowo menjadi sangat penting untuk Mas Anies maju.
Mau bertanya sebelum jeda.
Tapi nanti kita akan jeda dulu ke Mas Andre.
Mas Andre, kalau menurut Anda tadi pemaparan dari Mas Hanta Yuda bahwasanya.
Bisakah Pak Prabowo justru berbalik untuk menjadi kingmaker?
Atau justru nantinya akan tetap mengikuti pertarungan di Pilpres 2019?
Tapi jawabannya akan kita jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News dan kita akan membahas tentang
Godaan Anies Baswedan pada Pilpres 2019 mendatang.
Dan tadi sudah sempat saya teaser ke Mas Andre ya.
Tentang bagaimana seandainya nanti ada peluang dari Mas Hanta Yuda.
Bilang di strategi kedua ataupun di kemungkinan kedua ya.
Seandainya Pak Prabowo justru ditinggalkan dari PKS, Demokrat, dan beberapa partai.
Pak Prabowo ini melakukan pertemuan rutin dengan pimpinan PKB.
Bertemu dengan ketua Majelis Syuro PKS.
Bertemu dengan Bang Zul dan Pak Amin.
Itu secara rutin.
Secara rutin kita selalu membahas perkembangan dan rencana koalisi kami.
Koalisi ini bukan hanya sudah digoyang berbulan bulan lalu.
Dari tahun lalu sudah digoyang agar pecah.
Dan kami meyakini bahwa PKS dan PAN.
Sebagai prioritas koalisi Gerindra.
Insya Allah akan solid bersama Gerindra mendukung pencalonan Pak Prabowo.
Banyak sekali pertemuan, pembicaraan-pembicaraan antara pimpinan Partai Gerindra.
Baik Pak Prabowo maupun tim yang dikirim oleh Partai Gerindra bertemu dengan pimpinan PKS dan PAN.
Yang memang tidak diekspos di media massa.
Ya, tidak diekspos dan tidak diketahui publik.
Sehingga terkesan bahwa pertemuannya jarang.
Pada pertemuan itu dalam seminggu bisa berkali-kali.
Nah, ini saya buka bocoran sedikit ya.
Jangan lagi digiring di opini seakan akan Pak Prabowo akan ditinggalkan gitu.
Kita berdiskusi dengan Ketua Majelis Syuro PKS.
Kita berdiskusi dengan Bang Zul dan Pak Amin.
Semuanya jelas kok pembicaraannya.
Dan kami meyakini bahwa Pak Prabowo yang akan bersama-sama dengan PKS dan Gerindra.
PKS dan PAN ya.
Bicara calon wakil presiden tentu memang butuh proses.
PKS ada 9 nama.
Lalu PAN juga ada 4 nama.
Tapi dalam politik ya.
Semua pasti ada titik kompromi ya.
Insya Allah Pak Prabowo dan seluruh pimpinan partai koalisi akan memutuskan calon wakil presiden yang pas.
Jadi tidak benar Pak Prabowo akan ditinggalkan.
Berarti dengan tadi Anda katakan di segmen awal mengenai prestasi Anies.
Beberapa kali pertemuan.
Ini sudah solid berarti dukungan buat Anies meskipun nanti masih sumir ya apakah.
Dukungan yang solid itu kepada Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Dengan kehadiran Anies yang selalu.
Bicara wakil presiden, memang banyak nama nih.
Bukan hanya ada Mas Anies.
Ada Kang Aher ya, mewakili representatif PKS.
Lalu ada Mas Anies ya.
Yang tokoh muda yang punya prestasi.
Lalu ada Bang Zul ya.
Dari Partai Amanat Nasional.
Bahkan juga baru-baru ini muncul wacana Mas AHY.
Ada 4 nama yang bisa menjadi calon wakil presiden Pak Prabowo.
Tapi semuanya itu kan butuh proses.
Semuanya itu harus diputuskan bersama-sama.
Wakil presiden ini harus disetujui oleh seluruh mitra koalisi.
Ini yang butuh waktu.
Tapi soal keyakinan Pak Prabowo ditinggal.
Saya tegaskan sekali lagi.
Insya Allah Gerindra, PKS dan PAN insya Allah solid bersama-sama mendukung pencalonan Pak Prabowo Subianto.
Kami meyakini kalau seandainya MK masih menolak gugatan 12 tokoh ini,
Bahwa akan terjadi rematch antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Itu adalah tokoh-tokoh yang akan kita bicarakan bersama-sama.
Siapa menjadi calon wakil presiden Pak Prabowo. Nah,
Bicara sedikit soal Pak Hamka ya.
Semua publik tahu Pak Hamka 2012 itu.
Bu Mega sudah mendukung waktu itu Pak Foke dan Adang Ruhyat. Nah,
Yang akan diusung oleh PDIP waktu Pilgub DKI.
Pak Prabowo lah yang meyakinkan.
Bukan hanya meyakinkan Bu Mega.
Bahkan Pak Prabowo yang mengantar Jokowi dan Ahok ke KPUD DKI.
Bukan Bu Mega.
Dan Pak Prabowo dan Partai Gerindra mengeluarkan uang puluhan miliar untuk memenangkan Jokowi dan Ahok. Silakan. Itu fakta yang
Bisa yang fakta yang tidak terbantahkan.
Dan ini bedanya Mas Anies dan Pak Jokowi ya.
Pak Jokowi mungkin punya ambisi pribadi ya.
Akhirnya menelikung maju jadi calon presiden.
ini bedanya gini
Bedanya gini, ini bedanya gini, Pak Jokowi.
Ada gerakan-gerakan mendeklarasikan Pak Jokowi di berbagai seluruh Indonesia yang memang disetting seperti itu.
Mas Anies tidak ada.
Tidak ada upaya beliau menggerakkan.
Saya yakin juga Mas Laude ini belum tentu ketemu Mas Anies itu.
Ya, Bang Hamka, bagaimana tanggapannya? Diatur sama tim Jadi gini.
Kalau tanggapan saya begini.
Saya kan salah seorang ketua DPP.
Kita itu di PDI Perjuangan.
Setiap persoalan-persoalan kepemimpinan dibahas secara resmi dalam rapat-rapat.
Tidak pernah kita memutuskan Poke dan Adang.
Dalam rapat apa pun.
Jadi mungkin hanya opini orang.
Menganggap Ibu Mega seperti itu.
Tapi dalam setiap rapat tidak pernah.
Mengapa kita terlambat mengeluarkan rekomendasi?
Karena kita mempertimbangkan banyak wakil.
Pak Prabowo menawarkan.
Ahok untuk masuk.
Akhirnya kita terima.
Barulah memang last minute begitu.
Tapi bukan berarti bahwa kita.
Ini sepertinya ada cerita masa lalu yang saya harus kembalikan lagi.
Ke topik kita malam hari ini mengenai bagaimana Anies Baswedan dan peluangnya.
Kalau soal Anies, kalau bagi saya.
Dari segi pribadi.
Apakah Anda melihat dari kinerjanya bagaimana?
Terganggu tidak dengan mulai hiruk pikuk?
Kemudian juga deklarasi sana sini.
Dukungan terhadap Anies untuk Pilpres 2019 mendatang.
Saya tidak perhatikan soal itu.
Saya hanya memperhatikan potensi elektibilitas.
Karena banyak orang yang memang menginginkan Anies juga maju.
Ya kan, cuma memang kendalanya ini.
Koalisi antara Gerindra PKS pecah.
Kemudian ada juga salah satu dari koalisi.
Kami untuk Jokowi ini.
Ada yang keluar.
Barangkali bisa maju dia.
Prabowo didukung oleh koalisinya sendiri.
Solid juga pendukung kami di Jokowi.
Untuk mendukung Pak Jokowi terus.
Tentu beliau tidak punya.
Jadi kalau saya menangkap dari kesan pembicaraan Anda tadi.
Sepertinya Anies Baswedan bukan ancaman.
Buat PDIP pada Pilpres mendatang?
Iya, bukan ancaman bagi kami.
Apa yang selama ini apa.
Beredar di masyarakat.
Bahwa Pak Prabowo merupakan penantang terkuat.
Saya ke Mas Laude.
Bukan ancaman ya.
Sesuatu yang harus dikhawatirkan oleh tim Jokowi.
Dan juga Pak Jokowi sendiri.
Lalu bagaimana tanggapan Anda terkait hal ini?
Ini kan masih berproses ya.
Kita tidak sedang.
Nah, proses ini kan dalam perkembangannya.
Nanti juga bisa.
Nanti kan tergantung prosesnya ini.
Ya, kita juga.
Belajar dari kasus Pilkada DKI lah.
Baik lembaga survei maupun proses yang nyata di lapangan kan.
Pak Anies juga di bawah.
Tetapi kita berjuang terus terus menerus.
Dan pada akhirnya kan.
Anies Baswedan, Sandiaga Uno.
Tidak hanya mengancam Ahok.
Calon yang didukung oleh Pak Hamka.
Nah, seperti itu.
Nah, itu yang sudah jadi.
Dan di proses awal pencalonan pun.
Teman-teman PKS juga kan sudah punya calon.
Mas Anies juga muncul belakangan.
Nah, sama dengan apa yang kami lakukan seperti sekarang ini.
Ini adalah upaya kami sebagai kelompok masyarakat yang memang.
Dan potensi kompetensi pribadi yang dimiliki oleh Anies Rashid Baswedan.
Anak bangsa yang punya potensi untuk memimpin bangsa ini.
Dibanding yang lainnya.
Pada sisi lain juga beliau sangat dekat dengan umat.
Seorang yang taat ya.
Tidak ada salahnya untuk kami mendukung beliau.
Seperti yang saya sampaikan tadi juga.
Ini adalah upaya kami mempersiapkan diri.
Kenapa kami harus mempersiapkan diri?
Minimal Pak Prabowo sebagai.
Saya apa namanya punya partai.
Ini sudah menunjukkan tiga kali.
Beliau dengan jiwa besarnya mendorong.
Mendorong orang pertama.

Dan yang terakhir kemarin adalah dalam kasus Pilkada DKI mendorong Anies.
Kami pun mempersiapkan diri.
Jangan sampai jiwa besar Prabowo.
Dalam pemilihan presiden setelah melihat perkembangan yang ada di masyarakat.
Kami supaya tidak terkaget nanti.
Ketika ini terjadi.
Makanya tadi saya sampaikan.
Jangan dibenturkan semua.
Deklarasi-deklarasi yang hari ini muncul.
Baik atas mendukung siapa pun.
Pun mendukung Prabowo.
Pun mendukung Jokowi.
Sangat boleh jadi.
Di kemudian hari ini semua bisa berkoordinasi dengan baik.
Berkolaborasi dengan baik.
Ada kejutan nggak untuk Pilpres 2019?
Kalau tadi Mas Laude selalu mengatakan.
Berkaca pada Pilkada DKI 2017 lalu.
Apakah kemungkinan akan ada kejutan yang tadi?
mungkin sudah dipersiapkan
Tadi ada yang menarik.
Dari Pak Laude mengatakan.
Kira-kira kalau dengan bahasa saya selalu sukses.
Kalau menjadi kingmaker.
Jadi itu bertolak belakang yang disampaikan oleh.
Pak Andre tadi.
Sebenarnya untuk Pilkada DKI, Poltering Indonesia.
Seingat saya kalau bisa dibuka.
Perjalanan rekam jejaknya seterusnya.
Yang termasuk yang memunculkan nama Anies Baswedan.
Data apa adanya pada saat itu.
Anies Sandi berpotensi itu bisa kompetitif dengan petahana pada saat itu.
Dan sebelumnya kita menyebutkan nama Risma.
Kalau tidak Risma, Anies Baswedan.
Saya sampaikan sampai apa adanya.
Lalu rame berubah konstelasi.
Seminggu sebelum penetapan.
Kemudian Gerindra dan PKS.
Akhirnya awalnya survei Poltracking ini.
Gerindra dan PKS ditipu oleh survei Poltracking.
Beberapa di media sosial.
Tapi kan terbukti survei itu.
Karena kita bertunggu pada metodologi.
Kejujuran menyampaikan data dan seterusnya.
Nah, data hari ini.
Menunjukkan memang betul.
Kalau Prabowo tidak dimajukan.
Itu banyak semua nama.
Ada nama Prabowo memang agak kecil.
Tetapi kalau Prabowo nya dikeluarkan dari simulasi.
Maka mereka agak naik memang.
Tidak setinggi Prabowo.
Betul kata Pak Hamka maupun Pak Laudi.
Ada potensi memang.
Untuk menjadi penantang Jokowi.
Selain Prabowo Subianto.
Tetapi lagi lagi saya ingin mengatakan.
Ini poinnya tergantung pada Prabowo.
Ada kebutuhan Gerindra.
Yang menurut saya cukup realistis.
Gerindra itu mendapatkan suara.
Karena pemilu serentak antara pileg dan pilpres.
Soal efek ekor jas yang dipikirkan oleh Gerindra.
Karena misalnya Pak Andri ini mau maju jadi caleg.
Kalau Gerindra Prabowo menjadi capres.
Dia punya dampak.
Mendapatkan insentif elektoral.
Tetapi kalau misalnya Prabowo tidak maju.
Yang dipikirkan Gerindra adalah masa depan partainya.
Anies. Nama namanya muncul kalau dugaan saya.
Kalau berdasarkan basis data survei.
Penantang Jokowi kalau elektabilitas potensial.
Prabowo, antara empat nama itu yang muncul.
Anies di PAN disebutkan.
Kemudian selain Prabowo dari Gerindra.
Tetapi kan lima nama ini nggak mungkin dipasangkan semua menjadi lima.
Ujungnya kan dua. Nah,
Ini tantangan bagi koalisi penantang Jokowi.
Saya setuju dengan Pak Laude.
Memang sebaiknya sejak awal diputuskan.
Tetapi dugaan saya semua akan last minute.
Seperti Pilkada DKI.
Jokowi menentukan wakil.
Melihat juga siapa akan menjadi lawan tandingnya.
Prabowo akan berpasangan dengan siapa, siapa, siapa. Dan itu akan menentukan dan semua akan menunggu, tapi pasti sebelum pukul 12 jam 11 berganti dari jam tanggal 10 Agustus kan terakhir itu sudah ada. Dan dugaan saya tidak mungkin maupun Jokowi maupun penantangnya akan mengumumkan dalam hitungan.
Seperti halnya Pak Jokowi di 2014 akan melenggang meninggalkan DKI Jakarta pada 2019. Bacaan saya kalau ada peluang Anies Baswedan akan ambil peluang. Jawabannya kita tunda lagi setelah jeda berikut. CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Godaan Anies untuk ikut Pilpres 2019 tadi Mas Hanta saya tanya adalah sebenarnya ada peluang ya kalau misalkan Anies tadi Anda katakan beberapa seandainya memang ada kejutan-kejutan, Anda pun mengakui itu. Lalu berdasarkan analisa
Anda peluangnya kalau dilihat tadi masih ada PKS yang belum memutuskan, masih ada Demokrat juga, masih ada PAN. Bagaimana dengan Anies sendiri? Berarti dua peluang, peluang kandidasi kemudian menjadi calon dan peluang menang secara
Prioritas pertamanya Anies Baswedan. Lalu Aher mungkin. Tantangannya dua. Tantangannya apakah PKS dan PAN. PAN mungkin oke.
Juga ingin mendapatkan limpahan efek ekor jas tadi, apalagi sudah mengalah 4 tahun yang lalu Pak Hatta Rajasa.
dari tanggal sepuluh agustus kan terakhir
Sedia dengan itu. Dan yang kedua, ini sangat menentukan apakah Anies Baswedan mau.
Jadi cawapres. Jangan-jangan dia memilih jadi gubernur DKI, tetap gubernur DKI ketimbang jadi cawapres. Itu pertanyaan saya. Tapi kalau ditanya jadi capres, Anies sangat mau. Itu bacaan saya. Sangat. Siapa nggak
Mau jadi capres kan, karena politisi pasti cita-cita akhirnya adalah jadi penghuni istana. Nah, karena itu kalau dibaca di peta konstelasi ini, yang tersisakan empat partai, Gerindra, PAN, PKS, mungkin ditambah.
Demokrat. Tetapi namanya kan masih empat juga. Keluar ada Prabowo dari Gerindra, kemudian Anies muncul juga dari PAN atau PKS, kemudian ada Aher atau AHY kalau ditambah dengan Demokrat. Nah, ini tergantung nama-nama ini aja yang muter.
Apakah Prabowo bersedia? Jadi menurut saya begini, Prabowo ada dua kemungkinan, saya mengulang lagi Mas Andre ya. Satu, Prabowo.
apakah pak anies akan seperti halnya pak jokowi

Berpengaruh. Di Pilkada DKI Yusuf Kalla juga bermain secara apa, mainkan kartu-kartu, memasangkan siapa dan seterusnya. Ada faktor.
Kalla ini juga sekarang ya apakah ke Pak Jokowi atau kalau misalnya Pak Hamka.
Di luar itu berkoalisi SBY, Prabowo dan JK sebagai kingmaker, ini berat. Siapa namanya? Karena kekuatannya sama, bobot politik, satu presiden dua periode, satu wakil presiden dua periode, yang satu.
Juga penantang terberat Prabowo. Nah, tinggal namanya. Kalau bicara saya ingin menegaskan peluang Anies.
Sebagai capres sangat tergantung pada Prabowo akan memberikan atau tidak.
Hasil atau tidak goyangan dari pihak eksternal di luar Prabowo. Pihak eksternal itu apa? Jusuf Kalla, PKS, dan PAN sendiri. Kalau PKS setia pada Prabowo, maka peluang Anies mengecil. Kalau PAN juga tetap dengan Prabowo, juga mengecil. Tetapi kalau dua partai ini, Mas Andri,
Ditinggalkan, tanda petik ya, ditinggalkan oleh yang lain. Dan itu yang menurut saya harus dihindari.
DKI, bukan uangnya Yusuf Kala.
Bukan uangnya Aksa Mahmud. Jadi.
Tidak ada peran Pak Yusuf Kalla.
Dalam memenangkan Mas Anies dan Bang Sandi.
Di Pilkada DKI, peran Prabowo Subianto.
Yang besar bersama Partai Gerindra dan.
PKS, serta di putaran kedua.
PAN ikut bersama kami. Ya, kalau itu saya setuju, boleh ya saya tambahin. Jadi itu clear ya, sebentar clear. Saya setuju.
Disebut-sebut Pak Jusuf Kalla.
Pak Jusuf Kalla. Saya harus tegaskan karena
Sedih kader-kader Partai Gerindra dan PKS.
Yang bekerja siang malam dengan.
Darah dan air mata.
Diklaim ini kemenangan Yusuf Kalla.
Itu pertama, itu harus saya luruskan.
Yang kedua adalah.
Yang menentukan pilpres itu.
Gerindra sudah memutuskan nama Pak Prabowo.
Sudah berdiskusi panjang.
Lebar dengan PKS.
Dan PAN. Komunikasi ini.
Tentu tidak bisa kami ekspos di media.
Ada pertemuan-pertemuan rutin.
Pak Prabowo, Partai Gerindra.
Bersama PKS akan solid dan bersama.
Insya Allah akan mengusung Pak Prabowo Subianto.
Ada pembicaraan-pembicaraan yang.
Tidak mungkin kami sampaikan ke depan publik.
Tapi insya Allah kerangka kerjasama ini.
Tinggal difinalkan mudah-mudahan.
Akhir Juli ini sudah final.
Bicara peluang Mas Anies sekali lagi.
Atau Mas Ahaye.
Atau Bang Zul atau siapa pun namanya.
Itu berpeluang menjadi.
Kalau disepakati oleh seluruh pimpinan.
Yang akan dibicarakan bersama-sama.
Oleh pimpinan partai koalisi.
Pak Jusuf Kalla kita tahu.
Beliau posisi sudah tegas.
Dan jelas mendukung Pak Jokowi.
Jadi tidak ada hubungan Pak JK.
Dalam rangka mengatur.
Hal berbeda. Pak JK adalah pendukung Pak Jokowi.
Porosnya adalah 2000.
Tapi saya koreksi sedikit boleh ya.
Justru tidak hanya cawapres.
Capres juga setahu saya.
Yang mendukung Prabowo itu sudah clear baru Prabowo.
Pan, PKS, Demokrat itu belum clear.
Jadi Pak Prabowo juga sebenarnya.
Belum cukup untuk menjadi capres.
Terakhir dari PDIP.
Saya tambahkan dikit Bang Hanta.
Kami tinggal pilih satu partai saja.
Apakah ini ya?
Kami tinggal bersama PKS saja.
Atau bersama PAN saja.
Atau bersama Demokrat.
Kami sudah bisa jalan.
sekarang saya mau tanya sikap politik pdip ini
Kalau bicara Pak Prabowo akan ditinggalkan.

saya dari tadi saya mengatakan

Apakah peluang itu diperoleh?
Dari dukungan Prabowo.
Ataukah Prabowo tetap maju?
Tapi memperoleh dukungan dari.
Selain Gerindra dan PKS.
Ini kan masih ada kemungkinan ya.
Antara Demokrat, PAN.
Dan kemudian mungkin.
Kalau misalnya ada salah satu yang.
keluar dari koalisi
keluar dari koalisi
keluar dari koalisi
keluar dari koalisi
Keluar dari koalisi.
Jokowi bergabung ke situ kan mungkin juga. Ya.
Jadi masih ada kemungkinan.
Sebenarnya kalau menurut pandangan saya.
Kalau partai-partai menolak Pak BG atau Pak.
Tidak ada yang keluar, maka itu pun tidak mungkin juga.
Apa yang diketahui Pak Hanta ini ya benar juga.
Bahwa kita menunggu kejutan politik.
Siapa tahu Prabowo mendukung.
Anies karena sampai sekarang.
Prabowo belum mendeklarasikan dirinya calon presiden.
Baru PKS dan Gerindra.
Yang omong seperti itu.
Kalau
Kita senang-senang saja Pak Prabowo.
Karena itu wajar Mas Andre.
Sampai sekarang kan mempertahankan goyangan ini.
Seterusnya, tinggal kuat apa enggak ini.
Saya terakhir ke Mas Laude.
Kejutan apa yang Anda siapkan dengan tim Anda?
Dengan deklarasi yang sudah diberikan.
Dan memberikan sedikit goyangan ya.
Terhadap Gerindra tentunya.
Bisa terakhir. Nggak ada yang digoyang.
Kita solid kok mendukung Pak Prabowo Subianto.
termasuk mas anies akan mendukung pak prabowo
Pak Prabowo. Ya, Mas.
mas laude gimana nih tanggapan terhadap ini mas laude gimana nih tanggapan terhadap ini
Oke.
Kita belajar, saya sampaikan.
Kami kelompok masyarakat mendukung Anies.
Sudah memang sejak pencalonan.
Beliau di Gubernur DKI kami juga.
Di Pilkada DKI.
PKS dan Gerindra.
Itu sudah clear. Ya, mereka mendukung.
Sandiaga Uno, Mardani Alisera.
Walaupun sudah terungkapkan ke publik.
Proses kemudian berjalan.
Itu bisa berubah.
Bahwa kami pun mempersiapkan diri.
Jangan sampai kemudian Pak Prabowo.
Kembali mengambil posisi.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Hanta tadi.
Cukup sebagai kingmaker saja. Nah.
Kalau Pak Prabowo mengambil posisi seperti itu.
Kita akan kaget.
Nah, para pendukung Anies.
Kami mengkonsolidasikan diri.
Supaya kita tidak kaget.
Menghadapi proses yang sedang berjalan.
Kami sosialisasikan ke masyarakat, kami akan komunikasikan kepada pimpinan-pimpinan partai tentang potensi Anies Rashid Baswedan menjadi pemimpin Republik Indonesia.
Baik, Mas Laude, terima kasih.
Nyata, sangat nyata di proses Pilkada DKI kemarin.
Terima kasih demikian juga buat bapak-bapak sekalian yang ada di studio pada malam hari ini.
Ya, rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.